Ya kan tiba-tiba aja Boy dateng, Pi, terus nawarin bantuan. Jadi ya udah, lagian juga nggak dianterin sampai rumah kok, Pi.
Tadi dulu, Papi mesti lihat hidung kamu. Kalau gerak-gerak, kamu bohong. Bohong nggak kamu nih?
Ih, apaan sih, Pi? Ya enggak lah, aku ngapain juga bohong sama papi. Kan aku udah janji, aku nggak akan bawa teman ke rumah.
Tapi tetap bagi Papi kamu melanggar aturan. Karena kamu masih bersama dengan Boy. Dalam aturan kamu boleh pacaran.
Yuk, cabut aja yuk.
yuk sabut aja yuk
Gue gak akan maafin dia atas apa yang dia udah lakuin sama gue.
Mana tuh anak? Udah pulang belum ya?
Mas kurang kencang kali teriakannya, mau aku bantuin?
Jangan, jangan, jangan. Biar saya.
Mas lihat ke atas dulu ya.
Ini gimana ya? Kalau sampai Reva menyangkal kalau dia pulang gak diantarin sama Boy.
Gue harus bikin drama sedikit buat pemanis merusak hubungan Mas B dengan Reva.
Gue harus ngelakuin sesuatu.
Bisa diganti nggak?
Reva pulang dengan siapa dan naik apa?
Kok balik nanya naik apaan?
Berarti Boy emang gak ke sini.
Tapi gue harus cari alibi biar Reva bisa dimarahin.
Dan semakin menekan Mas B untuk mindahin Rafa ke sekolah asrama.
Kalau ditanya sama bapak.
Naik motor diantarin sampai ke rumah.
Masih banyak kok orang yang pengen kerja.
Di rumah ini jadi pembantu gak cuman kamu doang.
Kalau kamu nggak mau bohong.
Kamu saya pecat.
Waduh, dipecat, Nyonya. Mau pecat.
Pecat mau.
Oke, saya pecat besok kamu nggak boleh kerja.
Ntar dulu, Nyonya salah ngomongnya.
Jangan, Pelis jangan dipecat.
Pelis, pelis jangan dipecat mohon.
Please, bukan pelis.
Makanya jangan sok ngerti, sok Inggris, Indonesia aja. Lu cinta Indonesia kagak?
Eh, salah dong.
Harus nggak bohong.
Ya ampun, ya anak.
Pantesan dari tadi panggil-panggil kamu yang nggak denger.
Kamu pakai earphone.
Nah, kok nanya kenapa?
Ini maghrib-maghrib kamu denger musik.
Udah sholat belum?
Udah kok, Pi, aku udah sholat.
Papi sendiri udah belum?
Ya belum lah.
Kan papi baru nyampe.
Oh, ya udah Pi, mendingan Papi sholat dulu aja.
Dikasih tahu malah ngasih tahu orang lain.
Udah, kalau papi pasti sholat.
Ini papi datang kemari mau ada tujuan.
Boy antar sampai ke rumah.
Karena Papi dengar dari Bagas kayak gitu.
Jadi gini loh, Pi.
Ceritanya kan tadi tuh mobil kita tiba-tiba kempes pi bannya. Dua.
Dan aku kan buru-buru banget, Pi.
Aku tuh harus cepet-cepet pulang.
Soalnya 2 hari lagi kan aku UAS.
Terus banyak banget tugasnya, Pi.
Lah iya, tapi kan nggak perlu diantar Boy.
Kamu bisa naik taksi kan?
Ya kan tiba-tiba aja Boy dateng, Pi.
Terus nawarin bantuan.
Lagian juga gak dianterin sampai rumah kok, Pi.
Ntar dulu, Papi mesti lihat hidung kamu.
Kalau gerak-gerak, kamu bom.
Ih, apaan sih, Pi?
Ya enggak.
Kan aku udah janji.
Aku gak akan bawa teman ke rumah.
Tapi tetap bagi papi kamu melanggar aturan.
Karena kamu masih bersama dengan Boy.
Dalam aturan kamu boleh pacaran.
Kalau kamu sudah lulus kuliah.
Dan sekarang kan belum lulus kuliah.
Yang penting kan aku nepatin janji.
Lagian juga boy tadi cuma nganterin sampai situ doang.
Gak jauh kok.
Aku tuh mau belajar nih.
Aku bawa dulu ya.
Tumben papi agak baik.
Lebih bahagia kali ya.
Pasti Reva sekarang itu menyangka kan, Mas?
Padahal Surti sendiri bilangnya kayak begitu loh, Mas.
Mas kan ayah kandung dia.
Mas gak percaya.
Nah, Surti tadi.
Tanya sama kamu.
Tadi Reva diantar Boy sampai ke rumah nggak?
Apa sih? Kamu jangan pura.
Iya. Surti udah bilang kalau kamu diantar Boy sampai rumah.
Ih, Bi, gimana sih? Aku kan tadi nggak dianterin sama Boy.
Eh, Reva, kamu kok ngeliatnya melotot gitu liat.
Terus Surti jadi ketakutan kayak begini.
Eh, gue tuh gak melotot. Kasian.
Surti ketakutan tahu.
Gini aja, kamu udah balik ke dapur lagi aja deh.
Aku takut kamu kena marah sama Non Reva gara-gara kamu berkata jujur.
Eh.